Pesinetron Ammar Zoni menjalani sidang perdana di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan pada Selasa sore.
Menggunakan kemeja putih dan rompi tahanan, suami artis Irish Bella ini langsung masuk ke ruang persidangan.
Selain Ammar Zoni, sopir pribadi dan rekannya juga turut duduk di kursi pesakitan.
Dan mendengarkan pembacaan dakwaan oleh jaksa penuntut umum.
Nampak pula adik dan ayah Ammar Zoni turut menghadiri persidangan.
Pihak keluarga berharap hakim dapat menyetujui rehabilitasi terhadap Ammar Zoni.
Dalam sidang ini, ketiga terdakwa didakwa.
Jaksa penuntut umum dengan pasal berlapis tentang penyalahgunaan narkotika golongan 1 bukan tanaman.
Dengan ancaman hukuman maksimal 12 tahun pidana penjara.
Selain pembacaan dakwaan, sidang juga dilanjutkan dengan mendengarkan keterangan saksi.
Karena pihak Ammar Zoni tidak memberikan tanggapan atas dakwaan yang telah dibacakan.
Diketahui Ammar Zoni ditangkap polisi di rumahnya di kawasan Babakan Madang, Kabupaten Bogor pada Maret lalu.
Oleh Satres Narkoba Polres Metro Jakarta Selatan.
Sebelumnya, Ammar Zoni juga sempat
Tersandung kasus yang sama pada 2017 silam.
Badru Zamal, Jakarta.